Saya senang sekali begitu tahu bahwa sekolah memberikan bantuan donasi untuk panti asuhan ini.
Dan lebih senang lagi karena Tiara dan Nita yang bisa ikut. Tiara, yuk. Ayo.
Hai.
Kita boleh kenalan kan?
Hewan unik berkantung atau sering disebut hewan marsupial.
Kanguru berasal dari benua Australia.
Jauh banget nggak?
Jauh banget kan?
Ih, cium banget, mah.
Kalian dapat menemukan berbagai macam spesies kami hampir seluruh bagian di Australia.
Namun, ternyata salah satu jenis kanguru, yaitu kanguru pohon.
Duh, ternyata dia tinggalnya di atas pohon.
Kangurunya gelantungan gitu gak ya?
pertama kali ditemukan di indonesia pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Lama banget ya.
Kamu belum lahir.
Yang paling khas dari kanguru adalah kantongnya.
Dan perlu kalian ketahui, kantung kanguru itu kedap air kawan-kawan.
Alhamdulillah, semakin hari Naila terlihat semakin sayang sama Intan.
Meskipun masih tetap memanggilnya Tiara.
Tapi setidaknya Intan merasakan kasih sayangnya.
Kerjakan soal berikut ini ya.
Saya mau menyampaikan sesuatu ke anak-anak.
Anak-anak, dengarkan ya, Bapak Kepala Sekolah mau menyampaikan pengumuman untuk kalian.
Bapak sudah menghitung beserta guru-guru yang lain.
Hasil penjualan terbanyak dari pesta seni kemarin adalah...
Dari kelas ini.
Kue bika ambon kamu enak banget.
Makanya jadi laku.
Iya Intan, ini semua itu berkat resep rahasia mama kamu.
Ya, mamaku tuh masakannya enak banget.
Bapak masih mau menyampaikan satu hal lagi, boleh?
Jadi, Bapak akan mengumumkan secara resmi hal ini pada saat upacara nanti.
Supaya kelas lain juga mengetahui bahwa kelas ini yang menjual makanan terbanyak dan terbaik.
Dan hasil penjualan makanan itu akan disumbangkan ke panti asuhan.
Dan dua orang di antara kalian akan mewakili untuk menyerahkan sumbangan itu.
Bu, menurut Ibu siapa kira-kira dua orang dari anak-anak ini yang mewakili Bu?
Saya kira Intan, Pak.
Karena kue yang kemarin dijual dan laku banyak itu adalah buatan dia.

Yang kedua saya pilih Tiara.
Saya setuju, Bu. Pilihan Ibu adalah pilihan yang terbaik.
Ya anak-anak, Intan dan Tiara ini yang akan mewakili kelas kita nanti ke panti asuhan.
Jadi kita bakal ke panti asuhan, Pak, untuk menyerahkan dananya.
Ya, kita besok ke panti asuhan yang didukung oleh tante kamu, Ibu Maya.
Dan Bapak yakin, Ibu Maya pasti senang karena kamu ikut ambil bagian dalam penyerahan dana tersebut.
Saya senang sekali.
Begitu tahu bahwa sekolah memberikan bantuan donasi untuk panti asuhan ini?
Dan lebih senang lagi.
Karena Tiara dan Dita yang bisa ikut.
Kita boleh kenalan kan?
Oh iya, nama aku Intan.
Hai, kalau aku Tiara.
Kita kenalan yuk.
Alah, gak usah sok baik deh.
Kalian ke sini cuma buat pamer kan?
Kita ke sini bukan mau pamer.
Tapi niat kita ke sini buat kenalan sama kalian.
Kamu kok malah nuduh aku sembarangan sih?
Gak usah pura-pura deh.
Kamu gak boleh ngomong kasar kayak gitu.
Niat kami ke sini baik kok.
Paling pura-pura aja.
Anak-anak orang kaya seperti kalian ini nggak tahu perasaan kita.
Kalian ke sini cuma buat pamer aja kan?
Karena kalian tuh yang paling benar.
Gak kayak kami, anak-anak yatim piatu.
Enggak kok, itu nggak benar.
Kami sebenarnya sama seperti kalian.
Aku selama ini gak punya bapak.
Tiara gak punya mama.
Jadi kalian nggak boleh nilai orang.
Dari luarnya aja.
Halah, kalian gak usah bohong deh sama kita.
Mama aku meninggal habis ngelahirin aku.
Kalau papanya Intan pergi.
Ngantarin mamanya Intan sama Intan.
Kalian masih nggak percaya?
Ternyata kalian anak yatim juga seperti kami.
Bu Maya, Intan, sama Tiara.
Bapak dan Ibu guru pulang duluan.
Dan terima kasih karena kalian sudah mau datang ke panti ini.
Saya berterima kasih kepada Bapak.
Karena telah mempercayakan donasi untuk panti asuhan ini dari sekolah.
Kalau gitu kami pulang duluan ya, Bu.
Nah, sekarang kita antar Intan pulang ke rumah.
Oh iya Tiara, kamu jadi kan main di rumahku?
Kamu kan udah janji.
Tante Maya, aku boleh kan main ke rumahnya Intan?
Sekarang kan giliran aku main ke rumah Intan.
Iya, boleh ya, Tan?
Iya, boleh. Nanti Tante anter Tiara ke rumah Intan.
Udah gitu sore-sore tante jemput.
Tante jangan bilang-bilang ke Oma ya.
Nanti Tiara dimarahin lagi sama Oma.
Kamu tenang aja sayang.
Nanti ini jadi rahasia antar kita berdua.
Tante akan bilang ke Oma.
Kalau tante antar kamu ke mall main sama temen-temen?
Makasih ya, Tante.
Tante itu tante yang palsu.
Paling baik seluruh dunia.
Tiara sayang banget deh sama Tante Maya.
Tahu nggak, Tante?
Main sama Intan itu lebih seru tau Tante daripada main di mall.
Eh, Tiara manis, Tiara cantik sayang.
Kamu ke sini juga?
Iya, Tante. Iya.
Mah.
Cantik ke sini mau main sampai sore loh, Ma.
Ya boleh banget dong.
Malah tante senang kalau kamu main setiap hari ke sini.
Kan Tiara manis biar ada temennya.
Iya Tante, aku juga seneng main ke sini tiap hari.
Soalnya di rumah kan gak ada temen akunya.
Paling cuman Bo doang yang nemenin aku.
Ya udah, kalau misalkan kamu merasa kesepian.
Datang aja ke sini ya.

Rumah ini selalu terbuka.
Yaudah, kalian berdua belum pada makan kan?